Halo. Halo. Coba lebih ngerungkut lagi, ngerungkut lagi. Lah, nggak saya jengkik.
Ini Pak Ustadz pada mau ngasih saya handphone.
Kalian bikin apa sih?
Aduh, ngantuk nih.
Bantu dong, Sob. Ini kan udah bisa nih.
Aku ke kamar aku dulu ya.
Kita berdua.

Coba. Sungguh.
Kalian ngapain?
Jangan. Kamu nyontek.
Keluar nggak kalian? Enggak, kita cuma.
Gak ada apa-apanya dah.
Gak ada komunikasi.
Gak ada yang nelpon balik.
Ya Allah, Pak De.
Pakde ngapa sih lagi diem banget?
Itu mukanya sampai beda begitu.
Iya, Roman jadi lecek banget.
Sejak kapan muka saya berubah?
Muka saya ini dari dulu kayak gini.
Ya kan nggak kayak biasanya ya.
Orang biasanya cengar, ini merenggut.
Beda, Pak De. Biasanya juga senyumnya ke depan.
Sudah dua kali handphone saya hancur.
Yang pertama digoreng.
Yang kedua diinjak.
Siapa yang injak?
Itu satu-satunya Ustazah Bella ngasih saya.
Bagaimana saya nggak sedih?
Bayangkan.
Ibunya Haikal akan telepon saya.
Saya harus bicara apa?
Tanpa handphone. Iya.
Jangan pakai kagak kehabisan cara.
Positai ada caranya.
Alat komunikasi jarak jauh.
Ini ngomong yang jauh-jauh, apa muka saya pakai diteblak begitu?
Handphone di mana? Ada. Dulu ya. Tunjukin ngapa? Tunjukin. Lu lupa deh, makanya sabar jadi orang. Nih. Lagi ngambil aja kelamaan. Nih, Pak Satpam.
Ini alat komunikasi jarak jauh.
Nah, nih, Positai.
boleh dijajal boleh dicoba
Yang sebelah. Ini handphone.
Alat komunikasi.
Ini kurang nyentet dia.
Coba lebih ngerungkut lagi, ngerungkut lagi. Lah.
Saya jengkik.
ini pak ustad pada mau asli handphone
Ini Pak Ustadz pada mau ngasih handphone.
Ya ampun, aduh.
Ini keras amat ini. Tahu kayak ada ngedet. Eh.
ya allah pak ustad
Ya Allah, sampai gelagapan begitu.
Ya Allah, Pak Ustadz.
Jadi cakep banget.
Ini Pak Ustadz.
Maaf Pak Ustadz, saya minta maaf ini.
Kelakuan dua orang ini.
Maaf, Pak Ustadz. Ambil lap, ambil lap.
Jatuh lagi dah.
Ini tali gunanya buat ngejebak saya gitu.
Telepon ini gunanya buat ngejebak saya.
Telepon kaleng ini talinya. Itu maksudnya.
Siapa yang ngejebak Ustaz Musa?
Ini kita lagi jajal.
eh pak ustad masuk
Eh, Pak Ustadz masuk. Iya, Pak Ustadz keserimpet.
Iya.
Dadaan.
tadi udah kayak kemoceng
Aduh.
tadi udah kayak kemoceng
Tahu lagi.
Kalau mau bikin apa?
Kamu misalnya apa, Dot?
Aku bisa ceramah, bukan begitu, Kal?
Kita tuh mau jual yang berbentuk barang.
Yang bisa dijual.
Aku juga bisa kaligrafi.
Kamu mau jadi pelaut?
Kok kamu masuk pesantren sih?
gak boleh keluar pokoknya serba diatur deh

Kamu juga gak perlu berusaha menjadi orang lain.
Kamu cukup menjadi diri kamu sendiri aja.

Aku punya ide.
Buat adik-adik sekalian semuanya yang ada sekalian.
Jangan malu-malu.
Ayo ajak kawan-kawannya, ajak teman-teman.
Mumpung ada kesempatan.
Belanja segala macam apa aja.
Ya, bapak-bapak, ibu-ibu.
Nggak pakai gini gimana?
Ini nggak usah ke telinga.
Eh, udah begitu ya?
Ya emang.
Lu ngomong ke
Lopek ya.
Iya.

Itu aku punya kuping.
Saya harus mengerti bagaimana ini nih. Saya harus paham ini nih. Sekarang mengerti. Dulu, dulu. Gua kan.
Saya nggak keduman.
Pada berantem.
Aja kayak masih muda aja. Eh, kajar.
Teri, Mary, Terry, Mary, makan teri sambil lari.
Ya, ini asal tahu aja.
Saya lagi ngumumin belajar yang di Kunanta, nggak tahu-taunya Pakde samping saya ngejedog aja. Gak usah.
Atann.
Oh gitu.
gak usah pake gini ya
Pakde udah deh.
Boleh saya coba, Pak Ustadz?
Roti bagus.
kalian aja roti buaya
satu lagi roti apa pade
Pakde, itu rasa apa, Pakde?
Saya mau belanja dulu.
Pakde mau pantun dulu.
Anak kecil beli balon. Cakep.
Balonnya di Bengkulu. Artinya.
Saya permisi dulu.
Iya, Pak De, hati-hati Pak De.
Saya juga mau permisi dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz melihat kali ini teringat dengan junjungan kita.
Siapa? Nabi Muhammad.
Beliau juga adalah seorang pedagang.
Bahkan para sahabat Nabi.
Yang menjadi kaya raya mereka.
Misalnya Utsman bin Affan.
Sahabat Rasul yang juga menantu beliau.
Kemudian ada lagi.
Kalau pedagang bahasa Arabnya apa?
Alhamdulillah, karena itu.
Masing-masing fokus dengan standnya.
Ingat, jangan curang.
Selamat belajar berdagang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haikal sama.
Ke mana ya? Kok dari tadi nggak ada? Iya, tapi.
Aku penasaran loh mereka.
Buat apaan ya? Pasti.
Buat apa?
Wah, sungguh mengecewakan.
Pasti tim Sobri juara satu.
tak pasti mereka
Sobri.
Tos dulu dong.